Tante Marissa, makasih sekali. Tante emang bener-bener baik dan cantik sekali.
Aduh, kamu tuh paling bisa aja tahu.
Kamu tunggu sebentar ya.
Siap, Nyam.
Betul sekali, Bira. Tahu aja, Bira.
Silahkan, Nyonya. Silahkan diminum, Non.
Oh ya, bentar ya, ada yang lupa.
Nah, gitu dong.
Kebetulan kita masih butuh orang, Boy.
Selamat bergabung lagi.
Sebelumnya, gue emang mendirikan geng warrior ini tanpa pemimpin.

Tapi setelah gue pikir-pikir.
Bener kata Alex.
Di geng Warrior ini butuh pemimpin.
Tapi cuma satu orang.
Karena itu, kita semua yang ada di sini.
Harus memilih pemimpin warrior yang sesungguhnya.
Iya, pemimpin yang harus diikuti perintah dan aturannya.
Karena nanti pemimpin itu yang akan mempertanggungjawabkan semuanya.

Halo.
Jadi lu mau gabung lagi dengan Warrior?
Karena lu mau jadi pimpinan.
Gak bisa seenaknya lo, Boy. Gak bisa.
Lo tenang aja, Lex.
Gue gak mau langsung jadi pemimpin geng warrior kok.
Semua anggota di sini bisa mengusulkan siapa yang akan jadi calon pemimpin di sini. Dan
Akan melewati tiga tes. Gimana? Oke. Siapa takut? Terus siapa aja calonnya? Gue pilih Boy. Gue juga Boy. Gue pilih Alex. Gue Alex. Ah, bro Alex, sorry sorry yo, ambo milih si Boy kali ko. Alex. Gue pilih Boy. Beta pilih Alex. Gue juga Alex. Lo lihat sendiri kan? Ternyata cuma
Cuman kita berdua yang bakalan jadi calon pemimpin di sini.
Gua atau lo? Oke. Sekarang tes ini akan ditentukan.
Ditentukan oleh freestyle dan fighting.
Yang akan
Siapa pemimpin.
lo lihat sendiri kan

tes ini akan ditentukan oleh freestyle dan fighting
tes inilah yang akan menentukan siapa pemimpin warior

Tenang aja. Masih ada satu tes lagi kok, tenang aja.
Pokoknya lo harus menang, men.
Siapa yang menang di tes ketiga ini?
Akan menjadi pemimpin geng warrior.
Dan semua anggota yang ada di sini.
Harus mengikuti aturan.
Dan perintah pemimpin geng warrior.
Udah, nggak usah banyak ngomong.
Yang jadi pemimpin geng warrior adalah gua.
Nggak ada peperangan lagi.
Atau ribut sama geng serigala.
Dan yang melanggar peraturan itu.
Keluar dari geng ini.
Gue akan susun rencana yang positif buat geng kita.
Setiap sebulan sekali.
Kita akan adakan touring.
Dan kita akan pergi ke bakti sosial.
Di berbagai kota.
Dan siapa yang jago balapan?
Akan gue daftarin ke balapan resmi.
Dan untuk kalian semua.
Harus bayar iuran.
Kalian tenang aja.
Gue gak akan ambil duit itu.
Itu buat kebutuhan kita kok.
Nah, kalau itu baru asik sanak.
Dan satu hal lagi.
Demi keamanan anggota.
Untuk sementara kalian nggak usah pakai jaket warrior.
Sampai kondisi benar-benar aman.
Si boynya belum pulang tahu.
Aduh, gimana ya?
Biar saya aja yang buka pintu.
Kalian masuk aja ke dapur.
Masuk aja ke dapur.
Ya udah.
Sih ikutan liat ah.
Masuk ke dapur.
Masuk dalam.
Masuk ke dalam.
masuk ke dapur
Aduh, akhirnya kamu datang juga.
Kamu bisa datang ke sini sayang. Iya, pasti.
Pastinya juga mau menuruti keinginan Tante Marisa yang cantik ini.
Aduh, bisa aja.
Masuk sini, masuk. Oh iya.
Duduk duduk aja dulu.
Nyantai nyantai aja dulu ya.
Anggap aja rumah sendiri.
Terima kasih sekali Tante Marisa yang cantik.
Tapi aku tetep gak enak.
Kenapa harus gak enak?
Kamu harus anggap aja rumah ini rumah sendiri.
Tante Marissa, makasih sekali, Tante.
Emang bener-bener baik dan cantik sekali.
Aduh, kamu tuh paling bisa aja tahu.
Kamu tunggu sebentar ya.
Siap nyambung.
Betul sekali, Bira. Tahu aja, Bira.
Ada yang lupa.
Bentar, bentar, bentar.
Kamu tuh di mana sih?
Ini lagi di jalan kok, Ma.